Sekali belum dimakan, disentuh aja enggak. Kenapa? Apa karena ini harganya murah?
Terlalu murah buat papa.
Apa karena aku yang ngasih?
Kamu diem di sini dulu.
Kamu dengar penjelasan Papa.
Itu memang betul makanan favorit Papa.
Papa sangat terharu.
Waktu kamu bawain makanan ini ke kantor papa.
Papa gak nyangka kalau kamu masih ingat.
Makanan kesukaan Papa.
Papa selalu terkenang.
Di mana kita selalu bisa makan bareng.
Kita bisa ketawa.
Gak seperti sekarang ini.
Makanan itu nggak Papa sentuh.
Kalau Papa kangen sama kamu.
Apa pun yang udah papa lakuin ke.
Papa tetap jadi papa yang terhebat.
Karena secara nggak langsung,
Papa udah buat gue mandiri seperti sekarang.
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
selamat mengalami papa
Ya ampun. Saking fokus.
Aku sampai nggak tahu.
Kalau ini udah habis.
Mama ke mana sih?
Pantry kali ya?
Kamu kok di sini?
Kalau besok aku berangkatnya pagi banget.
Dan kemungkinan pulangnya juga malam banget.
Ada acara kampus, mah.
Kamu udah ngasih tahu mama.
Kalau bisa Mama jangan berhubungan apa pun sama Om Alex ya.
Takutnya mama nanti dicurangin sama Om Alex.
Bisa-bisa nanti semua perusahaan mama diambil alih sama dia.
Kalau aja.
Ya, Rizky.
Tahu bagaimana cara aku dan Alex sampai bisa mendapatkan semua ini.
Dia pasti benci banget sama aku.
Sampai kapan pun aku harus jaga semua rahasia masa lalu aku dari siapa pun.
aku pasti akan menang
Gue harus menang pertarungan sama Rizky besok.
Karena gue gak akan bahagia kalau gue harus jauh dari lo, usus goreng.
Karena jujur, lo satu-satunya sumber kebahagiaan gue.
Pak Regar tidurnya di dalam, ntar banyak nyamuk di luar.
Gue harus menang di pertandingan gue sama pangeran besok.
Karena cuma itu satu-satunya cara.
Supaya Putri bisa bebas dari semua masalahnya.
Pakai ini buat nutup celana lo yang robek.
Gue akan berjuang supaya bisa tetap ada di dekat lo, Put.
Karena lu satu-satunya cewek.
Yang bisa buat gue tersenyum.
Saat gue ngerasa sendirian di dalam hidup gue.
Aduh, telepon enggak, telepon enggak, telepon.
Gue harus ngerjain tugas kayak ginian.
Kalau sampai Pak Bos tahu, bisa jadi pepes gue.

Om Jojo. Jadi mana? Hah? Udah.

Kalau gitu Om Jojo udah kerjain tugas yang aku suruh belum?
Aduh, Om Jojo bingung, Non.
Ya gak bakal ketahuan lah kalau Om Jojo gak ngomong sama Daddy.
Aduh, pokoknya aku gak mau tahu.
Gak boleh gagal.